Dunia kuliner tidak pernah lepas dari bahan makanan yang bernama mentega dan margarin.
Dan hampir setiap orang pasti juga pernah mengkonsumsi makanan dengan bahan tersebut.
Ya, namun ternyata tahukah Anda bahwa sebenarnya mentega dan juga margarin ini adalah dua produk yang berbeda.
Nah, apa saja perbedaan dan juga manfaat dari keduanya? Kita simak berikut liputannya.
Kalau saya lebih suka mentega ya.
Mentega, mentega, mentega iya.
Pilih margarin ya.
Kalau untuk rasa lebih gurih sih.
Karena kalau mentega itu dia dari hewani, ya kan, terbuatnya dari hewani dan juga aromanya khas.
Rasa kuahnya jadi lebih enak.
Dia kalau kita bikin dadar telur, nggak harus pakai garam lagi karena udah gurih, terus wangi, lebih ada asin juga.
Margarin tuh apa namanya?
Lebih sehat lah kalau menurut saya gitu ya.
Ternyata masih banyak ya yang salah mengartikan mentega dan margarin.
Banyak juga yang belum tahu perbedaan keduanya.
Padahal ada banyak sekali makanan yang menggunakan kedua jenis produk tersebut.
Beragam varian kue basah, roti, kue kering, hingga lauk pauk pelengkap nasi, salah satu bahannya menggunakan mentega atau margarin.
Perbedaan yang paling terlihat adalah dari warnanya.
Mentega berwarna kuning pucat.
Sedangkan margarin kuning pekat.
Begitu pula dengan aromanya.
Jika dihirup, mentega tercium lebih harum dibanding margarin.
Sedangkan dari segi tekstur, mentega lebih lembut dibandingkan margarin.
Mentega dan margarin juga berbeda bahan bakunya.
Mentega terbuat dari lemak susu sapi atau krim.
Sementara margarin berasal dari lemak minyak sayur atau nabati.
Mentega kaya vitamin A, D, E,
begitu pula dengan margarin yang berwarna kuning
Dalam air. Begitu pula.
Dengan margarin yang melimpah dengan vitamin dan kandungan omega.
Nutrisi tersebut bermanfaat untuk tulang dan fungsi tubuh lainnya.
Nah, bagaimana dengan kandungan gizi keduanya?
Kita tanya dokter ahli gizi untuk mengetahuinya.
Satu sendok makan butter atau kemudian mengoleskan 1 sendok makan margarin.
Karena dua-duanya adalah lemak.
Yang satu lemak jenuh.
Yang satu lemak tidak.
Lemak trans fat.
Itu dia kandungannya sama 100 kalori.
Jika dilihat dari nutrisinya tersebut, manakah yang lebih baik untuk tubuh kita?
Mentega atau margarin.
Kalau kita lihat, karena butter itu berasal dari susu.
Dia kandungan yang paling banyak adalah kandungan lemak jenuh.
Kemudian margarin dia itu sebenarnya berasal dari minyak.
Sehingga dia kandungannya sebetulnya yang terbanyak adalah lemak tidak jenuh tunggal.
Lemak yang bersifat tidak jenuh ganda atau tidak jenuh tunggal akan menghasilkan yang kita sebut trans fat. Nice.
Lalu, bagaimana pengaruhnya jika mengonsumsi lemak yang terkandung dalam mentega dan margarin terhadap tubuh kita?
Kita harus tahu bahwa lemak jenuh dan lemak trans itu
Berefek meningkatkan kadar LDL kolesterol.
Kita tahu kolesterol LDL itu adalah kolesterol yang berisiko menyumbat pembuluh darah.
Meski demikian, dokter gizi tetap menyarankan.
Jika ingin mengkonsumsi mentega dan margarin, sebaiknya disesuaikan dengan kebutuhan tubuh.
Kita bisa pakai bukan pakai margarin, bukan pakai butter.
Tapi kita bisa menggunakan misalnya alpukat, kita menggunakan yogurt.
Untuk mendapatkan efek-efek positif dari makanan.
Nah, semakin jelas kan perbedaan keduanya?
Indrayani Laksmi, Jakarta.